Dan bagaimana respon MUI terkait gugatan Panji Gumilang secara perdata sidangnya hari ini sudah berlangsung tapi ditunda.
Kami terhubung langsung dengan Wakil Sekjen MUI Bidang Hukum dan HAM, Bapak Iksan Abdullah.
Selamat sore Pak Iksan. Assalamualaikum.
Ya, waalaikumsalam Pak Iksan. Pak Iksan, bisa disampaikan dulu sikap MUI hari ini sidangnya ditunda.
Bagaimana persiapan MUI sekarang, apa langkah selanjutnya?
Ya, pada hari ini kami telah mengutus satu kuasa hukum untuk ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Intinya menyampaikan bahwa kami akan hadir pada sidang yang akan datang, yaitu 2 Agustus.
Karena pada kali ini, persidangan kali ini kami sedang fokus dalam acara milad Majelis Ulama Indonesia.
Yang ke-48, yang diselenggarakan di Taman Mini Indonesia Indah.
Yang nanti malam akan dihadiri oleh Pak Presiden dan Wakil Presiden.
Sehingga semua pengurus berkonsentrasi sedang menyiapkan semua rangkaian acara.
Baik, Pak Iksan, Panji Gumilang melalui juga kuasa hukumnya menyatakan.
Pernyataan Pak Anwar Abbas, kemudian.
Yang diajukan MUI yang diduga menyudutkan Al Zaitun itu dinilai sebagai
Langkah yang terburu-buru. Apa pendapat Anda soal ini?
Ya, saya kira ini kan sudah masuk ke pengadilan.
Nanti kita buktikan saja, dibuktikan di pengadilan.
Dan jangan lupa kami sebagai Majelis Ulama Indonesia.
Yang juga Buya Anwar Abbas sebagai pengurus.
Ya, wakil ketua umum tentu karena digugat.
Kami juga sedang memikirkan untuk mengambil langkah menggugat balik atau rekonvensi.
Karena banyak pernyataan-pernyataan Panji Gumilang.
Yang sangat menyudutkan Majelis Ulama Indonesia.
Dan selama ini kami diam, tidak pernah melakukan tindakan-tindakan hukum apa pun.
Di antaranya misalnya bagaimana seorang Panji Gumilang.
Yang notabene menyatakan bahwa dia adalah pendidik dan profesor sekaligus doktor.
Berpendidikan tinggi tapi menyampaikan bahwa MUI adalah tempatnya teroris.
Dan tidak berakhlak.
Nah, ini tentu sangat melukai perasaan kami sebagai pengurus Majelis Ulama Indonesia.
Dan tentu ini sedang kami pikirkan untuk menggugat balik ya atau rekonvensi.
Pada persidangan persidangan yang akan datang.
Secepat apa itu akan diambil langkahnya?
Dari gugatan Panji Gumilang kepada Buya Anwar Abbas sebagai pribadi.
Dan kami sebagai Majelis Ulama Indonesia.
Pak Iksan, secepat apa langkah itu?
Akan diambil rekonsesi itu dan mengapa 2 triliun, Pak Iksan?
Kalau yang 2 triliun itu kan rekonvensi yang diajukan oleh Buya Anwar.
Mungkin kami dari Majelis Ulama Indonesia bisa saja mengajukan 10 triliun.
Jadi impas dengan yang ada di Al Zaitun.
Yang dilakukan, pernyataan yang dilakukan oleh Panji Gumilang itu nilainya.
Sama setara dengan mungkin saja 10 triliun.
Kami lakukan gugatan itu.
Agar Panji Gumilang tidak terus melakukan ocehan-ocehan.
Atau unggahan-unggahan yang terus-menerus yang membuat umat terlukai.
Dan membuat kontroversi serta membuat kegaduhan.
Pak Iksan, kalau misalnya dilihat sekarang perkembangan kasusnya,
Artinya sekarang ini sudah antar organisasi yang berhadapan.
Antara Al Zaitun dan MUI, begitu ya Pak?
Oh tidak, tidak berhadapan.
Kami tidak pernah berhadapan dengan Panji Gumilang.
Panji Gumilang hari ini berhadapan dengan umat Islam.
Dan alamatnya umat Islam itu adalah Majelis Ulama Indonesia.
Karena di Majelis Ulama Indonesia ini.
Tempat khidmat dan berhimpunnya organisasi kemasyarakatan Islam.
Ada Nahdlatul Ulama di sana, ada Muhammadiyah, ada Tarbiyah Perti.
Ada Al-Wasliyah, ada Al-Siyidiyah, ya dan seterusnya.
Ada Persis, ya, dan seterusnya.
Ada 9 dan 79 organisasi kemasyarakatan Islam berhimpun.
Di dalam Majelis Ulama Indonesia.
Yang sekarang berusia 48 tahun.
Jadi kalau satu terlukai, berarti umat Islam semua terlukai.
Karena umat Islam semua jamaah itu berada di Majelis Ulama Indonesia.
Jadi sangat kecil kalau dibandingkan apa itu.
Antara Panji Gumilang dengan Majelis Ulama Indonesia.
Sebenarnya kami tidak dalam posisi berhadapan.
Karena kami hanya melayani apa yang menjadi kemauan Panji Gumilang.
Islam, mereka tidak pernah melayani atau memenuhi permintaan kami.
Baik melalui surat, permohonan untuk bertemu.
Permohonan untuk silaturahim.
Tapi ketika kami digugat oleh mereka,
Sebagai warga negara yang baik.
Tentu kami akan hadir.
Dan hari ini Buya Anwar telah hadir.
Memenuhi undangan pengadilan.
Dan kami pun sebagai bentuk ketaatan kepada hukum dan pengadilan.
Kami telah mengutus satu orang pengurus kami.
Untuk hadir di persidangan, di pengadilan.
Untuk menyampaikan pemberitahuan.
Kalau kami tidak hadir dalam persidangan hari ini.
Tetapi akan hadir dalam persidangan berikutnya.
Yaitu tanggal 2 Agustus.
Baik, baik Pak Iksan.
Terima kasih atas informasi Anda.
Perkembangan yang disampaikan berkaitan dengan upaya perdata ya.
Atau gugatan perdata yang dilayangkan Panji Gumilang kepada MUI.
Terima kasih sekali lagi Bapak Iksan Abdullah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mbak Putri.